Laga final Piala Presiden 2018 antara Persija dan juga Bali United menyedot perhatian pecinta sepak bola tanah air, khususnya para pendukung Persija atau Jakmania.
Pertandingan final yang akan berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Sabtu malam ini juga akan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo dan jajaran petinggi negara lain. Karena itu pengamanan di Stadion GBK dimaksimalkan.
Tambahan personel keamanan gabungan dari total 6.000 menjadi 9.000 personel dilakukan guna mengantisipasi lonjakan jumlah supporter yang akan menonton pertandingan di GBK.
Dengan daya tampung sekitar 76 ribu orang, bisa dipastikan kursi penonton akan terisi penuh karena tiket yang dijual secara online dan juga offline sudah habis.
Pengelola Stadion Utama Gelora Bung Karno berharap para pendukung klub yang berlaga dapat menjaga ketertiban dan kenyamanan baik di area dalam maupun di luar stadion.
Saya percaya mereka bisa bekerja sama dengan baik seperti dua pertandingan sebelum ini juga. Dan sebelum masuk ke sini sudah dihimbau sekarang hashtag jaga GBK sangat ini ya. Kemudian dari Jakmania sendiri komunitasnya sangat menjaga. Karena kalau ini sukses, seterusnya kita bisa bersama-sama Persija main di sini lebih sering lagi.
Puluhan ribu supporter Persija Jakarta, The Jakmania, sudah memenuhi area Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Senayan, Jakarta. The Jack rela berdesak-desakan demi menonton laga pamungkas Piala Presiden 2018 yang mempertemukan Persija Jakarta dengan Bali United.
Dari puluhan ribu yang hadir, masih banyak yang belum mendapatkan tiket karena tiket final baik online maupun offline sudah ludes terjual sejak pagi tadi.
Panitia menyiapkan layar besar di Plaza Timur dan juga Utara untuk menonton pertandingan.
Bagi penonton yang punya tiket harus melalui dua lapis pemeriksaan yang dilakukan kurang lebih 3 menit.
Untuk setiap penonton agar tidak membawa barang-barang yang dilarang seperti flare, botol minum, dan juga korek api.
Kita langsung ke Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta. Sudah ada koresponden Erlangga Wisnu Aji di sana.
Angga, bagaimana antusiasme pendukung kedua tim ini menyaksikan pertandingan final antara Persija kontra Bali United?
Tampaknya di belakang Anda sudah ada warna-warna oranye.
Khas dari Jackmania.
Ya, betul sekali Reinhardt, memang pertandingan final Piala Presiden 2018 antara Persija Jakarta melawan Bali United.
Kick off baru akan berlangsung pukul 19.30 nanti malam.
Namun sejak pagi tadi puluhan ribu supporter dari kedua kesebelasan ini sudah mulai berdatangan di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta.
Dan mayoritas ini memang yang datang ini adalah pendukung dari kesebelasan Persija Jakarta atau yang lebih dikenal dari Jakmania ini.
Bahkan tadi ada pendukung yang sudah sejak dari pukul 6 pagi mengantri untuk mencoba mendapatkan tiket pertandingan malam nanti.
Sebagai tambahan informasi, memang panitia pertandingan menyediakan sekitar 66.000 tiket untuk pertandingan final nanti.
Dan mayoritas dapat dibeli secara online, hanya sekitar 4.000 tiket yang dijual secara langsung di kawasan Stadion Utama GBK.
Dan loket tadi dibuka sejak pukul 10 pagi tadi.
Namun hingga saat ini semua tiket sudah ludes terjual.
Dan memang masih cukup banyak supporter di luar kawasan.
Stadion GBK ini yang masih belum mendapatkan kebagian tiket pertandingan nanti malam.
Namun para pendukung yang tidak mendapatkan tiket ini tidak perlu khawatir karena panitia telah menyiapkan dua layar lebar di Plaza Timur dan Plaza Utara.
Yang nantinya dapat digunakan oleh para supporter untuk menonton secara langsung pertandingan final.
Yang digunakan para supporter yang tidak mendapatkan tiket tentunya untuk menonton pertandingan final Piala Presiden nanti malam, Reinhardt.
Tiket habis terjual tapi masih banyak fans yang datang ke GBK.
Artinya kan pengamanan ditingkatkan.
Bagaimana mekanisme pengamanan di sana?
Apalagi nanti ada Presiden Jokowi yang dipastikan akan hadir untuk menyaksikan final.
Ya, memang rencananya nanti malam Presiden Joko Widodo memang akan menghadiri partai final Piala Presiden di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta.
Dan sejak siang tadi pengamanan untuk dapat masuk ke kawasan stadion ini memang cukup ketat.
Ini dipersiapkan sekitar 9.000 personel aparat dari Polri dan TNI untuk mengamankan jalannya pertandingan final.
dan mungkin sekitar sembilan personel dari polri dan tni untuk mengamankan jalannya pertandingan final
Pengamanan di kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno ini terbagi dalam tiga ring.
Ring 1 itu ada di kawasan di luar lingkaran Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Ring 2 ada di dalam lingkaran stadion utama dan ring 3 di dalam.
Ini penonton yang sudah memiliki tiket ini sebelum masuk ke kawasan Ring 2 sudah menjalani pemeriksaan oleh aparat kepolisian.
Dan nanti sebelum masuk ke kawasan di dalam Stadion GBK, kembali penonton ini diperiksa.
Barang bawaannya apakah ada yang berbahaya atau tidak.
Dan tadi saya sempat berbincang-bincang dengan aparat yang menjaga pintu masuk.
Memang penonton yang nanti akan masuk ke dalam stadion ini dilarang membawa barang-barang yang berbahaya.
Seperti botol minuman, flare apalagi, kemudian rokok dan korek api juga.
Bahkan ikat pinggang yang kepala ikat pinggangnya dianggap membahayakan dan dianggap dapat dipakai membuat keributan.
Itu juga sama sekali dilarang dan harus ditinggalkan di depan pintu masuk.
Jadi pengamanan cukup ketat, apalagi nanti Presiden Joko Widodo rencananya akan hadir menonton langsung pertandingan final.
Persija Jakarta melawan Bali United. Reinhardt.
Angga, kalau Presiden hadir, ini mungkin Anda dapat informasi atau tidak ya mengenai kehadiran dari Ketua PSSI, Edi Rahmayadi.
Kemarin sempat menyatakan cuti begitu karena ikut Pilkada Sumatera Utara.
Apakah sudah ada info Edi Rahmayadi akan hadir?
Ya, terkait kehadiran Ketua Umum PSSI belum ada informasi pasti yang saya dapatkan.
Namun yang jelas memang selain Presiden Joko Widodo juga ada Kapolri Tito Karnavian yang rencananya akan hadir.
Namun terlepas siapa yang nanti akan datang.
Semestinya ini final Piala Presiden ini akan dapat menjadi satu tontonan yang menarik bagi penggemar sepak bola.
Apalagi Liga 1 ini rencananya baru bulan Maret akan kembali dimulai.
Namun yang menjadi catatan mungkin bahwa memang turnamen Piala Presiden ini sebenarnya adalah turnamen pramusim.
Jelang musim kompetisi Liga 1 bergulir.
Namun nyatanya jadwal yang sangat padat ini membuat beberapa tim yang ikut mengalami sedikit kesulitan.
Seperti kedua tim yang tampil di final ini yaitu Persija Jakarta dan Bali United.
Ini mereka selain harus tampil di Piala Presiden, mereka juga tampil membela Indonesia di Piala AFC.
Akibatnya jadwal yang sangat padat membuat kedua tim agak sedikit kelelahan untuk mengikuti jadwal kompetisi.
Sebagai tambahan informasi, sebelum tampil di final Piala Presiden ini, Persija Jakarta dan Bali United harus 4 kali bertanding dalam waktu 7-8 hari.
Bisa Anda bayangkan betapa melelahkannya pertandingan yang harus dijalani kedua klub ini.
Hanya untuk sekedar turnamen pramusim.
Namun ini sudah memasuki partai puncak.
Menarik untuk kita tunggu.
Siapakah yang dapat keluar menjadi tim terbaik?
Apakah Persija Jakarta atau Bali United, Reinhardt?
Baik, itu dia nanti akan kita tunggu.
Kira-kira siapa yang akan memenangkan Liga 1 kali ini?
Apakah Persija atau justru Bali United?
Terima kasih Erlangga, Piala Presiden maksud kami.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia.